Sebuah sekolah menengah atas di Surabaya mulai menerapkan pembayaran secara elektronik atau non-tunai.
Para siswa kini bisa melakukan transaksi menggunakan kartu e-kantin yang secara resmi telah dilaunching pihak sekolah.
Selain bisa digunakan untuk membeli kue dan makanan di kantin sekolah, e-kantin ini juga bisa untuk transaksi di supermarket dan tol.
Bertransaksi secara elektronik lumrah dilakukan di era serba digital seperti saat ini.
Hal itulah yang juga coba diterapkan di sebuah SMA di Surabaya bernama Ekantin.
Dengan kartu e-kantin ini, siswa dapat melakukan transaksi di kantin sekolah dengan hanya melalui satu kartu.
Penggunaan e-kantin ini juga sangat mudah.
Siswa yang membeli makanan di kantin cukup menyerahkan kartu e-kantinnya kepada penjual yang akan menggeseknya di mesin pembayaran.
Lebih praktis, lebih kayak nggak pakai uang lagi, uang tunai.
e kantin ini juga lebih gampang di uang tunai jadi kan uang tunai itu kotor jadi kita pakai kartu sekolah lebih higienis juga
Kalau makan habis makan kan cuma gesek main kartu doang, jadi lebih gampang.
Dengan adanya e-kantin ini dapat mengurangi peredaran uang tunai di sekolah.
Selain lebih praktis, e-kantin diharapkan bisa meminimalisir kejahatan ataupun kehilangan uang yang kerap kali terjadi di kalangan siswa.
Anak itu belajar untuk lebih efektif, lebih efisien dalam menggunakan uang.
Itu yang pertama.
Yang kedua juga.
Bisa dikatakan menabung, artinya kalau uang gembelan, receh banyak itu kan bingung memakainya.
Keunggulan lain e-kantin ini, selain bertransaksi di kantin, juga bisa digunakan untuk bertransaksi di sejumlah supermarket dan dapat berfungsi sebagai e-tol.